Sebanyak 18 konsumen Meikarta digugat 65 miliar rupiah oleh pengembang Meikarta PT Mahkota Sentosa Utama.
Dengan alasan pencemaran nama baik yang dinilai merugikan perusahaan.
Pada sidang hari Rabu, kericuan sempat terjadi antara 18 konsumen yang tergugat dengan para pendukung perusahaan penggugat.
Pihak keamanan lalu mengusir para pendukung Meikarta keluar ruang sidang.
Namun sidang ditunda 2 pekan akibat penggugat salah mencantumkan alamat 6 orang tergugat.